Stadion Gelora Bung Tomo di Surabaya, Jawa Timur menjadi salah satu stadion yang diajukan PSSI sebagai tempat pertandingan Piala Dunia usia 20 pada 2021 mendatang. Meski sudah bertaraf internasional, banyak persoalan yang harus dibenahi agar Gelora Bung Tomo benar-benar siap dipakai sebagai Stadion Piala Dunia U20. Stadion yang diberi
meski sudah bertaraf internasional banyak persoalan yang harus dibenahi agar gelora bung tomo benar benar siap dipakai sebagai stadion piala dunia u dua puluh
Sudah lama dikeluhkan oleh para pemain Persebaya dan juga para pemain tim lawan yang bertanding melawan Persebaya di stadion ini.
Biasanya bau sampah akan semakin pekat, akan semakin terasa pada saat pertandingan menjelang sore ataupun malam hari.
Nah, ini adalah satu hal yang sangat harus dipecahkan solusinya oleh Pemkot Surabaya sebagai pengelola dari Stadion Gelora Bung Tomo ini.
Tidak hanya bau, dalam setiap laga Persebaya, pertandingan persahabatan internasional maupun kualifikasi Piala Asia yang digelar di stadion ini,
Akses jalan juga menjadi sumber keluhan.
Lebar jalan hanya 5 meter dan menjadi sumber kemacetan di tiap pertandingan.
Bau misalnya karena memang berdekatan dengan TPA sampah, tapi tentu ini bukan penghalang untuk penyelenggaraan event Piala Dunia tersebut.
Karena seperti biasanya ketika ada event-event sepak bola.
Paling tidak bisa dikurangi untuk bau sampah itu dengan bahan bahan kimia.
Sebagaimana stadion lain yang diajukan PSSI sebagai lokasi pertandingan Piala Dunia U.
Gelora Bung Tomo punya waktu sampai pertengahan tahun depan sebelum diinspeksi oleh FIFA dan diputuskan stadion mana yang akan terpilih.
Rangga Umara, Miki Peresia, Surabaya.